Saat menginspeksi rumah pemotongan hewan Sumberkolak pada Rabu pagi,
Tim dokter hewan Dinas Peternakan Kabupaten Situbondo.
Menemukan belasan kilogram hati sapi yang tidak layak dikonsumsi.
Bagian hati sapi penuh dengan cacing parasit.
Beberapa bahkan mengandung kapur dan berubah warna menjadi putih kelabu.
Petugas menyebut cacing yang bersarang dalam hati sapi ini adalah jenis cacing pita.
Belasan kilogram hati sapi yang sudah terinfeksi penyakit ini kemudian disita.
Dinas Peternakan Situbondo memastikan temuan cacing pada bagian hati sapi.
Tidak mempengaruhi bagian daging sehingga aman dan layak dikonsumsi.
Daging kurban ini kemudian dibagikan kepada warga yang membutuhkan.
Postmortem tentu setelah dibuka semuanya yang ada di dalam ini.
Terutama di saluran pencernaan dan jeroan yang lainnya.
Itu yang harus teliti kita periksa.
Jangan sampai menimbulkan hal-hal negatif.
Bagi yang berhak menerima untuk dikonsumsi.
Infeksi cacing hati atau fasciolosis kerap menyerang hewan kurban.
Dilansir dari pustaka setjenpertanian.go.id.
Infeksi cacing pita pada sapi umumnya terjadi karena sapi mengonsumsi makanan.
Yang sudah terkontaminasi telur cacing yang terbawa oleh hewan siput.
Cacing pita biasanya menginfeksi organ hati dan empedu.
Meski memiliki gejala seperti gangguan pencernaan, konstipasi, hingga mencret,
Infeksi cacing pita pada sapi.
Bisa dipastikan dengan cara melihat langsung kondisi hati sapi.
Lalu apakah sapi yang terinfeksi cacing hati layak dikonsumsi?
Pada 2017 silam ditemukan cacing pita pada hati sapi kurban Presiden Joko Widodo.
Yang disembelih di Desa Srihadono, Bantul.
Saat itu petugas memusnahkan bagian hati.
Dan tetap membagikan bagian daging kepada warga.
Artinya, daging sapi aman dikonsumsi meski bagian hati sapi terinfeksi cacing pita.
Tim Liputan CNN Indonesia.